Nih, nih yang punya bayi udah datang ya.
Ya udah dah. Berhubung udah sampai, saya sekalian pamit aja. Eh, ngapa buru-buru gidah? Ah, ilah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu mama. Mama, mama, Udin itu mama ya.
Anak-anak sekalian, para santriwan santriwati di Pondok Kunanta ini, ada sedikit informasi.
Yang perlu saya sampaikan, yakni terkait diundurnya lomba Musabaqah Tilawatil Quran.
Atau lomba mengaji. Hah, Ustadz, ya berarti percuma dong kita latihan selama ini.
Iya, jadi kita percuma dong hafalin banyak surat tapi acaranya nggak.
Ya, bukan dibatalkan, tapi diundur waktunya supaya kalian gak kecewa nih. Maka kita akan mengadakan study tour.
Ini Ustadz Muhtar belum selesai bicara, dengarkan dulu.
Setelah itu baru kalian boleh ngambil keputusan dan kesimpulan ya. Iya.
Karena itu Ustadz dan Ustadzah untuk mempersiapkan segalanya.
Terkait dengan kebutuhan yang akan kita laksanakan nanti.
Dan anak-anak semuanya, Ustadz berpesan kepada kalian.
Agar kalian jaga kesehatan.
Supaya tidak sampai kalian sakit.
Udin, Udin nyusu dulu ya.
Belum dijemput Mimi dulu ya.
Udin harus pergi ya?
Ya si Udin harus pulang ke mamanya lah.
Nih, yang punya bayi udah.
Nah, ya udah dah.
Berhubung udah sampai, saya sekalian pamit aja.
Eh, ngapa buru-buru gida?
Ah, ilah, ilah.
Mama, Mama, Udin itu mama ya.
Makasih ya semuanya udah mau jagain anak saya.
Udin lucu kok, pinter lagi.
Kapan-kapan si Udin main ke sini lagi ya.
Sedih itu boleh, tapi nggak boleh berlebihan ya.
Nanti Udin juga bisa balik lagi kok, ya kan Polela?
Iya, Ustazah, pasti bisa kok.
Ya tetep aja nggak ada yang lucu kayak Dede Udin.
Nih, kesedihan itu diperbolehkan.
Yang tidak diperbolehkan itu adalah bersedih karena ketidaksabaran.
Karena tidak menerima takdir.
Dan karena menunjukkan kelemahan diri.
Karena sebenarnya kesedihan itu manusiawi.
Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersedih ketika ditinggal wafat oleh paman beliau.
Yaitu Abu Thalib dan Hamzah.
Dan ditinggal wafat oleh istri tercinta, Siti Khadijah.
Semoga Allah tetap meridhoi beliau semua.
Nah, makanya tahun itu disebut dengan tahun kesedihan atau Amul Hazan.
Bagi Rasulullah SAW.
Alaihi Wasallam.
Banget lagi.
Selesainya kayak gini.
Sakit banget di pinggang.
Alamak, sama kali aku juga bosen.
Emang kalian berdua aja yang bosan.
Nih, aku juga bos.
Terlalu.
Tumben ini sekarang ini kelihatan wajahnya kok murung begini.
Enggak ceria mestinya.
Kalau lagi pagi-pagi lagi tugas pesantren itu kelihatan ceria.
Kelihatan nanti gantengnya.
Ini masya Allah, mana gantengnya nih?
Kita disuruh Ustadz Musa.
Nyuruh ngambil daun.
Kunci supaya kalian kerjanya sukses.
Dan bekerjalah dengan riang.
Apalagi pesan dari Pak Ustadz kan.
Sambil mungut, sambil baca.
Siapa yang bersolawat untukku satu kali.
Maka Allah bersalawat untuknya 10 kali.
Kalian diselingi nih.
Nanti malam kalian setoran.
Setoran ke Ustadz nanti di ruang guru.
Surat-surat yang belum kalian setorkan.
Jadi sambil sholawat.
Selingi dengan bacaan-bacaan.
Kita suruh ngapain?
Ya udah deh, yaudah.
Sekarang tolong dengarkan.
Dan simak baik-baik.
Ustadz akan baca surat Al-Kautsar.
Nah, sekarang tolong kamu baca.
Kalau bisa ikuti bacaan Ustadz yang tadi.
Untuk Sobri.
Tinggal belajar seninya ya.
Iramanya, kemudian di qalqalah.
Namanya qalqalah sugro.
Qalqalah kecil, abtar.
Iya Lukman, ada apa?
Tadi itu surat apa ya, Pak Ustadz?
Al-Kautsar itu artinya nikmat yang banyak.
Dan salah satu.
Telaga nanti di surga.
Namanya Telaga Al Kautsar.
Kamu udah siapin barang-barang buat besok?
Ya pastilah, Kal.
Nih.
Dengar pantun aku.
Ya udah pasti dong.
Kamu udah siapin barang-barangnya belum buat besok?
Ada yang kurang deh pokoknya.
Bentar, tunggu aku cek dulu ya.
Oke.
tunggu kita awal ke
Sob.
Gawat. Nih.
Aja satu-satu.
Semua.
Komplit sih, tapi ada yang kurang gitu.
Itu.
kamu pegang apa tuh
kamu pegang apa tuh
kamu pegang apa tuh
Aku.